Ini trio bemo udah keburu jauh nih. Perkiraan saya dia udah nyampe Cirebon nih.
Kalau begini nih. Lama banget cari kunci doang. Coba cari-cari di mana? Di kantong, di bawah balai, di bawah kursi. Coba cari di mana pun. Ayo.
Cepetan, cepetan, cepetan. Ini kan bahaya, Pak Srikiti. Kalau ada apa-apa sama pondok pesantren.
Kita di dalam kemudian pasti kita kunci, kita nggak bisa keluar. Sebentar, Ustaz. Nah, saya ingat.
Ingat. Ini ada di sini. Iya, sama-sama, Bu. Hati-hati di jalan. Iya, sama-sama. Iya. Iya, sama-sama, Bu. Oke. Pasrikiti. Iya.
Itu jalan mukanya ditutupin. Iya. Bahaya kalau.
Tadi perasaan kayak ada suaranya.
Ini kalian bertiga mau ke mana?
Bukannya mau pada itikaf ke masjid?
Kita mau ke kamar dulu, Pak Ustadz. Kita siapa ya, Pak Ustadz?
Ada apa? Ada apa? Ada kebakaran?
Bukan. Banjir? Bukan. Tanah longsor?
Bukan. Ada konser dangdut. Di mana, Ustaz?
Di tengah laut.
Yang nyanyi siapa?
Aduh, dipatok dong saya.
Ini takut.
Ya elah Ustadz, ini begini Ustadz.
Ini trio bemo lari keluar pesantren tadi.
Dia pada out, get out.
Gitu aja pakai panik.
Udah biasa. Kalau Trio Bemo keluar gerbang itu normal.
Kalau keluar negeri baru nggak normal.
Tiket pesawat, paspor dan sebagainya.
Yang kagak-kagak aja. Mata saya kecolok hidung.
Ah, jangan aja. Keluar pesantren? Iya. Kapan?
Astagfirullahaladzim. Aduh, repot banget sih Pak Srikiti, kok bisa sih?
Yaudah kalau gitu saya mesti kejar Haikal.
Ikut Ustadz ngejar trio bemo ya.
Maksud Ismail, tapi kan kita semangat bantu Pak Ustadz.
Masa naruh kunci gerbang aja lupa?
Nih, dikantongin celana.
Ini tumben-tumbenan saya lupa.
Bisa langsung nih. Yo, rapi tenan.
Pak Srikiti, ini trio bemo udah keburu jauh nih.
Perkiraan saya dia udah nyampe Cirebon nih kalau begini.
Lama banget cari kunci doang. Coba cari-cari di mana.
Di kantong, di bawah balai, di bawah kursi, coba cari di mana pun.
Ini kan bahaya, Pak Srikiti.
Kalau ada apa-apa sama pondok pesantren kita.
Di dalam kemudian pasti gitu di mana kunci.
Kita nggak bisa keluar.
Sebentar, Ustaz. Nah, saya ingat, saya ingat.
Ini ada di sini.
Bau cumi lagi. Ustaz.
Bukan bau cumi.
Terus? Bawa ikan peda.
Tuh, udah jalan duluan. Ustadz sih pakai ngomong mulu.
Yuk kita samperin anak-anak yuk. Ayo cepetan, cepetan, cepetan.
Itu tuh.
Ya, itunya digelar abis.
Batu ini, Cis ya.
Ini masukin masukin semua ke sini.
Iya, didorong sedihnya.
Oke.
Nah, itu tuh.
Semuanya sudah keaman terkendali.
Sudah dong Princess, sudah aman semuanya.
Tapi kok Dinda ragu ya?
Kita bisa lihat Lailatul Qadar di sini.
Please deh ah, Dinda.
Ada berjuta-juta.
Cantik ya Princess Lia ini.
Dan tempatnya juga luas.
Bisa ngeliat.
Jangankan Lailatul Qadar.
Nyamuk lewat.
Pun tidak masih kelihatan kok.
Tapi nih ya, yang paling penting.
Ada banyak makanan di sini.
Jadi kita nggak bakalan kelaparan.
Iya dong, Princess Lia gitu loh.
Itu dong, Dinda, itu nyalain dong api unggunnya.
Supaya suasana di sini.
Berubah menjadi suasana.
Rasanya enak banget ya malam ini.
Kan rasa tuh jadi gimana gitu kan.
Itu ya, ngapain coba taruh tenda di sini?
Kalau kalian mau camping sih.
Boleh-boleh aja.
Tapi jangan di sini.
Kalian itu campingnya di lapangan aja.
Nah, betul tuh apa yang dibilang sama Ayu.
Kan kalau kalian camping di sini.
Sempit dan merusak pemandangan.
Kalian bertiga tuh ya.
Banget sih, ribet banget.
Orang kan jalan ke sini kan luas.
Tahu. Kalian tuh bisa lihat situ, lihat situ.
Kan salah semua tempat.
Kenapa coba malah di sini? Hah, kenapa?
Kamu tuh bilang aja sama princess.
Kalian itu iri kan sama kita?
Amalia, Najwa, Indah.
Pokoknya aku tak mau tahu.
Kalian harus bereskan tenda-tenda ini.
Habis itu sama peralatannya.
Nah, betul tuh. Amalia teh.
Oke, kalau kalian tak mau.
Aku kasih tahu kalian ke Ustazah Nurul.
Butet mau laporin kita.
Ustazah Nurul.
Dinda, Dinda, tenang dong.
Udah, tenang. Palingan mereka tuh cuma
Dinda Dinda Trilala.
Harusnya kamu itu jangan sampai kena sama akal akalannya mereka.
Abis itu kita tungguin.
Lailatul Qadarnya lewat.
Sekarang saatnya kita.
Aduh, malu-maluin.
Gini ya? Nggak tahu. Tahu sebenarnya cuma.
Pura-pura nggak tahu gitu.
Ini sepi banget, sob.
Bener banget Sobri, apa kata Indra Sobri.
Jangan-jangan, oh jangan-jangan.